Kita ke informasi berikutnya, ribuan ton sampah asing yang diduga berasal dari negara-negara Eropa, Amerika, Australia, dan juga Asia bertumpuk di desa-desa di Jawa Timur.
Sampah asing ilegal ini datang saat Indonesia memiliki setumpuk pekerjaan rumah dalam menangani pengelolaan sampah negeri sendiri.
Berikut liputan pertama dari tiga paket liputan tim CNN Indonesia mengenai sampah impor ilegal di Jawa Timur.
Tumpukan sampah ini tidak berada di tempat pembuangan akhir, melainkan di beberapa desa di Jawa Timur.
Lahan dengan tumpukan sampah ini sebelumnya merupakan hamparan sawah.
Lahan pertanian beralih fungsi menjadi lokasi penimbunan sampah di sebagian wilayah Kabupaten Sidoarjo, Gresik, dan Mojokerto, Jawa Timur.
Beralihnya fungsi sawah menjadi ladang sampah diikuti.
Alih profesi para petani pemetik padi yang kini menjadi pemilah sampah.
Hartati adalah contoh nyata perubahan ini.
Ibu tiga anak ini menghabiskan waktu di antara tumpukan sampah setiap hari.
Jerih payahnya memilah sampah dihargai Rp1.500 per kilogram sampah yang dipilahnya.
Dalam sehari, Hartati yang sebelumnya adalah petani ini bisa membawa pulang uang 50 sampai 100 ribu rupiah.
Di sini banyak nggak sih, Bu, yang dulunya
Punya petani sawah sekarang jadi milih sampah.
Kalau ke sawah, 3 bulan sekali dapat uang.
Kalau gini satu hari dapat uang.
Sampah-sampah yang dipilah Hartati dan kawan-kawannya bukan sembarang sampah.
Sampah ini merupakan sampah asing yang diduga berasal dari negara-negara Eropa, Amerika, Australia, dan Asia.
Inilah sampah impor yang kini menggantikan peran sektor pertanian.
Menggerakkan perekonomian sebagian warga di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Lokasi pemilahan sampah ini dahulu adalah sawah yang ditimbun demi menampung sampah.
Dengan tekun, Hartati memilih dan memisahkan sampah yang masih memiliki nilai jual.
Seperti botol plastik dan kaleng minuman.
Kadang jika beruntung Hartati bisa mendapatkan sampah.
Yang lebih berharga.
Ruang luar itu apa?
Itu uangnya ketemu Di tempat sampah itu. Inggris. Inggris juga
Iya. Oh. Semua negara.
Semua negara pernah Ibu lihat uangnya di sini?
Dijual? Iya. Uang utuh, Bu, itu? Iya. Perubahan.
Pertanian dan risiko pencemaran bukan hal yang pantas diabaikan.
Di tengah semangat Indonesia memerangi sampah plastik.
Kita justru kedatangan ribuan bahkan jutaan sampah plastik dari negara lain.
Ribuan sampah ini datang ribuan kilometer dari negara-negara Asia, Amerika, bahkan Eropa.
Sebagian masyarakat menganggap peluang ini sebagai peluang ekonomi.
Tapi sebagai negara, apakah kita akan membiarkan negara ini, Indonesia, menjadi tempat sampah dunia?
Sepanjang perjalanan melintasi Desa Bangun, Kabupaten Mojokerto,
Hamparan sampah menjadi pemandangan yang lumrah.
Tepi kanan kiri, bahkan badan jalan tidak jarang tertutup sampah sisa pemilahan.
Sebagian besar merupakan sampah plastik.
Tidak sulit menemukan truk yang sedang membongkar muatannya dan menurunkan sampah di badan jalan.
Jalan setapak di antara sawah ini menjadi area dumping atau penimbunan sampah setidaknya sejak 5 tahun lalu.
Truk-truk ini datang setiap hari.
Warga juga mengetahui sampah yang datang bertumpuk dan menjadi sumber penghasilan mereka merupakan sampah dari luar negeri atau impor.
Kepala Desa Bangun Muhammad Iksan menjelaskan.
Sampah yang masuk ke desanya merupakan sisa bahan baku industri beberapa perusahaan kertas.
Sini itu Mas, bahkan tidak mengandalkan dari pabrik satu saja.
Bahkan pabrik dari Jawa Pos, Surabaya Megabox, terus dari Surya, Gunung Geliat.
Tiap hari itu sampah dari luar itu lebih dari 30 dam truk.
Belum dari Pak Kering.
Jadi ya sini alhamdulillah masyarakat sini itu menggantungkan.
Karena banyak sekarang Mas di sini itu ekonominya warga ini agak menengah.
Untuk mencari tahu asal sampah-sampah ini, saya mengikuti truk yang keluar dari sebuah pabrik kertas.
Saya melihat truk mengangkut sampah yang masih basah terdiri dari sampah plastik dan sejenisnya.
Truk ini masuk ke arah Desa Bangun sampai akhirnya menurunkan muatannya di lokasi penimbunan sampah di sekitar warga.
Setelah itu truk kembali ke dalam perusahaan.
Saya mencoba bersurat dan meminta konfirmasi mengenai sampah tersebut kepada perusahaan asal truk, PT P.
2 hari berturut-turut saya mencoba namun tidak mendapat kesempatan untuk mengkonfirmasi hal ini kepada pihak perusahaan.
Dari kacamata Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Timur,
Pengelolaan sisa hasil industri merupakan kewajiban perusahaan.
Jika perusahaan tidak mampu mengelola, maka hal ini wajib diserahkan kepada pihak ketiga yang memiliki perizinan.
Jika sampah tersebut dibiarkan begitu saja, apalagi diserahkan bahkan diperjualbelikan kepada masyarakat, maka sanksi wajib diberikan.
Dan industri yang punya kewajiban itu akan kami lakukan pembinaan.
Jadi yang benar seperti apa.
Jadi tidak boleh asal-asalan memberikan sisa.
Produk tadi yang berupa sampah kepada masyarakat tanpa ada pembinaan.
Itu nanti akan kami tegur atau kami berikan sanksi-sanksi kepada perusahaan yang tidak mematuhi aturan.
Karena bagaimanapun dalam izin mereka kan sudah ada ketentuannya.
Ada di mana mereka harus mengelola.
Indonesia masih memiliki setumpuk pekerjaan rumah untuk pengelolaan sampah dalam negeri.
Pemerintah dituntut tegas sekaligus bijaksana menangani persoalan sampah dan ekonomi masyarakatnya.
Yogi Tujuliarto, Fikri Adin, Jawa Timur.